Majelis Hakim Pengadilan Negeri Medan memberi hukuman 10 tahun penjara terhadap Benyamin Sitepu.
Dalam kasus pencabulan anak di bawah umur.
Terdakwa yang merupakan guru dan kepala sekolah di sebuah SD swasta di Medan dinyatakan terbukti bersalah.
Mencabuli 6 orang muridnya yang masih di bawah umur.
Perbuatan itu dinilai merusak masa depan anak-anak dan menyebabkan trauma yang dalam.
Apalagi perbuatan bejat itu dilakukan berulang kali di berbagai tempat.
Putusan Pengadilan Negeri Medan itu masih lebih rendah 5 tahun dari tuntutan jaksa.
Walau lega, tapi para korban melalui penasehat hukumnya berharap jaksa melakukan banding.
Kami berduka bahwa hari ini inilah cerminan di negara kita.
Kemarin beberapa waktu yang lalu, satu orang korban di Pengadilan Negeri Deli Serdang Lubuk Pakam.
Itu divonis 8 tahun.
Itu satu korban, bahkan itu korbannya tidak dibawa ke hotel.
Hari ini korbannya 6 orang dan salah satu korban itu dibawa berulang kali ke hotel.
Dan dilakukan pencabulan di hotel tersebut, tapi divonis 10 tahun penjara.
Jadi kita mau sampaikan bahwa hukum terhadap predator seksual ini saat ini di Indonesia.
Satu orang korban sama 10 orang korban sama saja hukumannya.
Tuntutannya juga sama, ini harus kita koreksi ke depan.
Jaksa penuntut umum diberi waktu 7
Hari untuk menyampaikan sikapnya menolak atau menerima putusan hakim.
Karena diputus hakim 10 tahun, kita tuntut 15 tahun, saya akan melaporkan dahulu kepada pimpinan.
Nanti apa disposisi pimpinan itu yang saya lakukan.
Masih ada waktu.
Ada waktu 7 hari.
Bu, korbannya ada 6 ya, Bu ya? Iya.
iya korbannya ada enam
Pelakunya tadi seperti dibilang Pak Hakim adalah seorang guru.
seorang kepala sukarela
Sekolah dan juga pendeta. Di.
Kasus pencabulan itu mencuat setelah keluarga siswa sebuah sekolah dasar swasta dan warga berunjuk rasa.
Di depan sekolah itu 16 April lalu.
Mereka meminta Polda Sumatera Utara memproses hukum pengaduan orang tua korban dan segera menghukum pelaku.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.